PLN mendirikan pembangkit listrik tenaga air baru di Waduk Jati Gede, Sumedang, Jawa Barat.
Proyek ditargetkan selesai pada 2019 ini menghabiskan anggaran hingga ratusan miliar rupiah.
Untuk memaksimalkan manfaat Waduk Jatigede di Sumedang, Jawa Barat,
Yang dibangun Kementerian Pekerjaan Umum dan Permukiman Rakyat.
Perusahaan listrik negara saat ini sedang mendirikan pembangkit listrik tenaga air (PLTA).
Dengan kapasitas produksi listrik 2 kali 55 MW.
Perkembangan terbaru tentang proyek PLTA Jatigede di Sumedang sudah memasuki tahap konstruksi.
Para pekerja sedang membuat dua lubang besar yang nantinya akan digunakan untuk turbin pembangkit listrik.
Di bagian lain, para pekerja juga sedang membangun terowongan yang menembus bukit.
Terowongan itu nantinya akan digunakan untuk jalur pipa air penggerak turbin yang diambil dari Waduk Jati Gede.
Proyek konstruksi yang menghabiskan anggaran 635 miliar.
Rupiah ini akan menghasilkan listrik 462 gigawatt per tahun.
Dan berkontribusi menambah pasokan listrik Jawa, Madura, dan Bali.
Proyek ini ditargetkan selesai pada
Ini sangat sangat bermanfaat untuk meningkatkan tadi nilai waduk tadi. Daripada
Untuk irigasi aja, tadi yang ditanyakan Mas tadi ini bisa menghasilkan 462 GWh. 462 GWh itu kalau kita pakai untuk 200 kWh aja masyarakat itu sudah 200 ribu. Untuk masyarakat yang misalnya menggunakan 300 ribu per bulan gitu ya, dia sudah bisa 200 ribu masyarakat.
Pada 2016, beban puncak PLN cukup tinggi, yakni 25.055 megawatt.
PLN juga mengungkapkan keuntungan mereka turun dibandingkan periode sama di tahun 2016.
Risa Aida, CNN Indonesia. Keberadaan Waduk Jatigede di Sumedang, Jawa Barat direncanakan memiliki manfaat yang cukup besar. Waduk Jatigede sebagai sumber irigasi pertanian, air baku, penahanan banjir,
Jatigede di Sumedang, Jawa Barat ini merupakan waduk terbesar kedua di Indonesia yang memiliki kapasitas 1 miliar meter kubik air. Dirancang dapat mengairi sawah 90.000 hektar.
Dan sumber air baku 3,5 kubik per detik, serta mencegah banjir 14.000 hektar sawah.
Ternyata juga keberadaan Bendungan Jatigede itu tidak memberikan dampak pada penyelesaian banjir di wilayah utara.
Jadi kita rekam misalnya pada 3 bulan yang lalu itu terjadi banjir di Indramayu, di Cirebon.
Yang seharusnya ketika klaim bahwa Bendungan Jatigede bisa mengatasi banjir, ini juga tidak terjadi begitu.
Manfaat irigasi dan sumber air baku juga belum dirasakan warga.
Selain masalah infrastruktur yang belum dibuat, manfaat juga belum teruji saat kemarau panjang apakah mampu mengatasi kekeringan.
Pembangkit listrik tenaga air Jatigede dengan kapasitas produksi listrik 2 kali 55 MW.
Direncanakan baru akan selesai pada tahun 2019.
Saat ini baru memasuki tahap konstruksi.
Ini sangat bermanfaat untuk meningkatkan tadi nilai waduk tadi daripada untuk irigasi aja.
Tadi yang ditanyakan Mas tadi ini bisa menghasilkan 462 GWh.
Dua kWh itu kalau kita pakai untuk 200 kWh aja masyarakat itu sudah 200 ribu.
Untuk masyarakat yang misalnya menggunakan 300 ribu per bulan gitu ya.
Dia sudah punya 200 ribu masyarakat.
Potensi pariwisata di kawasan Waduk Jatigede juga belum dikelola dengan baik oleh pemerintah setempat.
Setelah satu tahun beroperasi, Waduk Jatigede yang mengakibatkan 40.000 jiwa kehilangan rumah dan lahan pertanian.
Belum terlihat manfaat yang lebih besar bagi warga.